Satu keluarga terdiri dari anak-anak dan orang tua di Lubuk Linggau, Sumatera Selatan.
Ditembak polisi yang tengah menggelar razia di Jalan Raya Selasa siang.
Korban ditembak lantaran tak ingin menghentikan laju kendaraan.
Akibat kejadian ini, satu orang tewas, satu orang kritis, dan lima lainnya luka berat termasuk anak-anak.
Penembakan bermula ketika para korban yang berasal dari Desa Blitar.
Kecamatan Sindang Beliti, Rejang Lebong, Bengkulu.
Hendak menghadiri pernikahan keluarga di Musirawas.
Namun Selasa siang sekitar pukul 11.30.
Laju kendaraan mereka dihentikan oleh Satuan Polisi Sabara dari Polsek Lubuk Linggau Timur.
Yang tengah menggelar razia.
Pengendara mobil tidak mengindahkan peringatan tersebut.
Bahkan menerobos razia yang digelar petugas sehingga terjadi aksi kejar-kejaran.
Polisi akhirnya menembaki mobil tersebut.
Akibatnya satu orang tewas, satu kritis, dan lima lainnya luka berat, termasuk anak-anak.
Korban terluka dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Sobirin Musirawas, Lubuk Linggau.
Korban tewas rencananya akan langsung dibawa oleh keluarga ke rumah duka untuk dikebumikan.
Keluarga korban berharap polisi bertanggung jawab atas peristiwa tragis ini.
Aku ndak.
Iya. Undangan.
Tani.
Kalau kemarin kan.
Rompo.
Sekeluarga cuma.
Bahkan cucunya kena juga tembak.
Tanggung jawab lah.
Kita lah tahu jelas-jelas ditembak. Nah, ya jelas mau ditembak.
Jadi ya gimana?
Harus adanya hukum.
Hingga Selasa malam, pihak kepolisian belum bisa dimintai keterangan terkait peristiwa ini.
Hanif Kairandi, Lubuk Linggau.
Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru kasus ini, kita sudah terhubung melalui sambungan telepon bersama Kapolres Lubuk Linggau.
AKBP Hajat Mabrur Bujangga di Lubuk Linggau, Sumatera Selatan.
Ya, selamat pagi Pak.
Hajat, bisa dijelaskan sebenarnya seperti apa kronologis peristiwa penembakan satu keluarga yang menewaskan satu orang di Lubuk Linggau ini?
Baik, selamat pagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak.
Saya akan menjelaskan bahwa kejadian kasus penembakan itu terjadi dikarenakan ada yang berawal dari kegiatan operasi atau tidak razia kepolisian.
Yang dilakukan oleh personil dari Polres Lubuk Linggau, personil gabungan antara lalu lintas dengan Satabara, dengan personil yang lainnya dipimpin oleh Kapolsek.
Manakala pada saat terjadinya kegiatan kepolisian tersebut, ada sebuah mobil yang melaju kencang. Melaju kencang, mobil bernomor polisi BG 1488 ON. Pada saat diberhentikan, akan diberhentikan oleh anggota kami, ternyata mobil tersebut malah menambah kecepatan.
Dan hampir menabrak tiga orang personil kami. Kemudian karena satu orang anggota kami ini terjatuh dan hampir tertabrak, anggota tersebut melakukan pengejaran. Melakukan pengejaran dan sampai beberapa jauh ke depan, mobil tersebut tidak berhenti.
Walaupun sudah dikejar dengan kendaraan dinas dan juga memakai sirene dan kode-kode supaya mobil tersebut bisa berhenti. Baik. Akhirnya anggota kami melakukan.
Peringatan namun tidak juga diindahkan. Pada saat anggota tersebut ingin melumpuhkan, mencoba melumpuhkan kendaraan dengan menembakkan ke arah ban kendaraan tersebut, namun mengenai penumpang. Baik. Kronologi seperti itu. Baik, Pak Hajar, sebenarnya SOP yang dimiliki oleh kepolisian terkait hal ini seperti apa? Dan apakah juga
Sudah ada keterangan dari pihak keluarga ataupun penumpang yang ada di mobil.
Kenapa sebenarnya mobil tersebut kabur pada saat razia?
Untuk supir sendiri masih belum bisa diambil keterangannya.
Jadi sampai sekarang masih kami gali terus dari.
Ada beberapa korban yang tidak mengalami luka.
Ya, masih kita gali.
Manakala di kita.
Dari korban yang sehat.
Memang supir ini sudah diingatkan untuk berhenti.
Tetapi masih tidak diindahkan oleh supir ini, masih terus melaju. Informasi seperti itu. Baik.
Berarti tidak ada keterangan lain.
Maksudnya ini adalah terkait juga dengan razia dan juga bagaimana kecepatan kendaraan dari para korban ini sendiri ya Pak ya?
Yang kita dapatkan informasi dari anggota yang kita periksa dan juga informasi dari masyarakat, memang kendaraan ini sangat melaju kencang.
Pak, terkait tadi Pak, poin standar SOP-nya Pak.
Seperti apa sebenarnya ketika mungkin pengejaran dan kemudian berlanjut dengan melepaskan tembakan seperti itu?
Step-stepnya itu sebenarnya seperti apa, Pak?
Ya, memang di sini pun kami akan masih melakukan investigasi, melakukan penyelidikan internal terkait dengan.
Manakala ada kesalahan dalam.
SOP ataupun tahapan-tahapan ini dari kita, dari kepolisian pastinya akan menindak tegas anggota-anggota yang melakukan kesalahan tersebut.
Untuk sampai saat ini pelaku ataupun pihak kepolisian yang melakukan penembakan terhadap mobil dari satu keluarga ini.
Seperti apa tindakannya dan apakah ada sanksi nanti yang kemudian akan dikenakan jika terjadi pelanggaran begitu, Pak?
Jadi untuk pelaku.
Yang melakukan aksi ini anggota.
Oknum anggota Polri ini sudah kita lakukan pemeriksaan secara intensif dan juga kita terus dalami. Yang jelas sampai sejauh ini.
Manakala dia memang terindikasi melakukan pelanggaran dalam standar operasional prosedur.
Manakala saat melakukan razia ataupun tindakan kepolisian akan diberikan sanksi yang seberat-beratnya.
Sesuai dengan petunjuk dari pimpinan kita.
Hingga pemecatan seperti itu.
Pemecatan, Pak.
Itu ada tahapannya, nanti akan dilakukan kode etik maupun pada level-level berikutnya.
Baik, Bapak Kapolres Lubuk Linggau AKBP Hajat Mabrur Bujangga, terima kasih sudah berbincang di CNN Indonesia Today.
Dan kita nanti akan memantau seperti apa sebenarnya proses penyelidikan dan juga nanti putusannya akan seperti apa.